Aduh, aman, aman, aman. Aduh, aman. Aduh, aman, aman.
Katanya baru pulang dari Cairo.
Ustadz itu. Memangnya ada apa?
Biar nanti ibu sampein.
Cuman mau ngasih ini aja ke dia.
Ada yang bisa Lulu bantuin, Bu?
Ini ada beras tercampur sama ketan.
Kamu bantuin pisahin ya.
Kalau boleh tahu.
Ibu asalnya dari mana?
Ibu dari Jakarta.
Maaf, Ibu tinggal sendiri.
Kamu udah pulang?
Sudah masakin buat kamu.
Semuanya masih hangat.
Ibu sudah punya anak.
Tapi bapaknya tidak bertanggung jawab.
Dan meninggalkan ibu begitu saja.
Waktu itu ibu masih sangat muda.
Ibu takut tidak bisa mengurus anak ibu sendiri.
Akhirnya ibu tinggalkan di gerbang panti asuhan.
Walaupun pada akhirnya.
Bukan orang panti yang mengambil anak ibu.
Hidup ibu pasti berat banget ya, Bu.
Tapi sekarang udah ketemu sama anak ibu?
Ibu pernah ketemu sama dia.
Dia tidak menginginkan kehadiran ibu di samping dia.
Didoain aja ya, Bu.
Mudah-mudahan hatinya luluh.
Barangkali anak ibu harus ketemu sama kamu.
Supaya pikirannya berubah.
Kamu sendiri gimana?
Hidup kamu pasti bahagia.
Dan semuanya baik-baik saja.
Aduh, aduh, Katro, Katro.
Aduh, kenapa ale mesti tanya beta, Katro?
Yang harus tanya itu beta.
Kenapa ale kasih kaget beta?
Gue tuh cuma bingung.
Liatin dulu jalan ini.
Itu dia, Katro.
Beta takut nih sama orang yang biasa kasi takut katong dua.
Tiba-tiba, aduh, kayak hantu.
Itu sudah, Katro.
Beta takut skali.
Nah, terus lo mau ke mana?
Mamanya Tommy suruh beta antar ini barang.
Nah, buat langganannya.
Jadi tolong saat beta ada mau antar.
Jangan coba-coba se kasih kaget beta.
Sudahlah, sekarang beta mau jalan.
Ya udah sana.
Bantu ikat, bantu ikat.
Berlomba-lomba menimbun harta.
Mencari rezeki dengan cara yang haram.
Zakat dan amal selalu diabaikan.
Hanya mencari pujian.
hanya mencari ujian
Belum sampaikah petunjuk lurus padamu?
Ya, iseng lah.
Kamu jadi mencari teman yang dicari itu?
Gua kenapa nanya?
Emangnya nggak betah kalau saya duduk di samping Uwa?
Sampean ini kan membawa amanah.
Jangan sampai loh.
Sampean melupakan amanah itu.
Itu bukan amanah saya, Wak.
Itu amanah teman saya.
Saya mah cuma bantu.
Ya, karena saya masih pegel-pegel.
Masih males, ntar aja deh, Wak.
Tapi meskipun itu bukan amanah kita.
Ya, kamu nggak boleh setengah-setengah dalam mencarinya.
Tidak boleh patah semangat.
Siapa tahu takdir yang menyelesaikan amanah itu datangnya dari kita.
Tua ngomongnya pinter banget ya.
Saya duduknya jadi lebih tinggi daripada Uwa.
Saya kalau duduk rendah-rendah.
Masih pegel nih pinggang nih gua.
Saya mau ngucapin terima kasih banyak nih, Wak nih.
Sampai ditraktir makan gini.
Saya jadi gak enak.
Seharusnya saya yang muda yang traktir Uwa.
Ya nggak apa-apa lah.
Mumpung lagi ada rezeki.
Sampean itu mau ke mana?
Oh, saya harus nyari orang, Wak.
Cuman saya nggak tahu keberadaan orang itu.
Masih cari ke sana ke sini.
Belum jelas, Wak.
Oh, gitu ya.
Menginap saja di rumahku.
Mumpung aku sendiri ini.
Lo ya seneng dong.
Ada tamu ya seneng aku.
Ya, besok baru cari lagi.
Makan lagi, Pak.